Rapatkan dan luruskan.
Kedengaran kamu yang kentut. Kamu kali yang kentut. Suaranya kentutnya denger kok.
Pak, yang ini bukan orangnya? Bukan. Bukan. Bukan ya, Ki? Bukan. Gorengan, Mas? Iya udah cari lagi.
Pedagang lain. Sebentar ya. Mas tahu ini nggak yang namanya Ustadz Beling? Ustadz Beling ya? Iya. Jenggotan.
Orangnya? Gak tahu sih, nggak pernah ngeliat. Dia keliling.
Ke mana ke mana, ke sana kemari gitu. Ayo cari lagi.
Mungkin ada tukang gorengan yang kenal. Tahu ya, namanya juga usaha.
Yanti. Ya. Tadi teh Ece titip surat dari Apoy buat kamu. Oh, tuh kan, Yan. Udah sampai kan? Tadi tuh, Ce.
Udah, Cek. Udah kok. Oh, syukur atuh alhamdulillah kalau udah sampai. Kalau gitu Ece mau goreng ikan.
Dulu ya ke dapur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yan, kamu kenapa sih nggak bilang aja? Nggak usah.
Lagi pula Neneng juga cuma salah paham, kan? Neneng tidak salah kok. Yang penting saya sudah tahu apa isi suratnya.
Oh.
Udah. Kamu ngapain diem aja? Tapi tetap aja, bukan saya yang pertama kali baca surat itu.
Mak lu mana? Lu yang jaga di mari? Lagi masak, Bang. Saya suruh jagain bentar.
Duit nih. 3.500, Bang. Bentar ya. Kurang 500, Bang. Udah, nggak usah dipikirin. Buat lu aja, ya. Bentar, Bang. Jagain sebentar ya, Bang.
Bang, berapa nih ini, Bang? Nggak tahu, Bu. Bukan saya penjaga tokonya. Oh. Orangnya lagi keluar. Kenapa?
Nggak jadi deh. Lah, nggak nunggu aja? Enggak. Si ibu sewot amat.
Eh, Tong, lu cuman gara-gara duit 500 perak, lu kehilangan pembeli lu, kehilangan rejeki. Dia tadi mau beli, harganya lebih dari 500 perak.
Bapak bang, berarti itu bukan rezeki saya yang Allah mau kasih ke saya.
Dah lu bocah, ngomongnya tua amat lu. Cuman gara-gara duit 500 perak aja ngomongnya gitu lu. Kata ibu saya, kita tuh nggak boleh ngerugin pembeli. Dan satu lagi, kita tuh bukan pengemis.
Apa urusannya kembalian sama pengemis?
Mana tuh bocah?
Macem-macem sama Panglima Pasar Genjing.
Belum pernah gue gulung kali ya.
Gue gulung versi anak kecil.
Kalau sampai rantang emak gua lecet.
Oke. Ini yang kenyang. Ini kamu minumnya.
Aduh, cari ke mana lagi?
Lagi ya, kek.
Kalian sudah capek ya?
Enggak, kayak masih kuat.
Ya, sekuat atuh.
Gerobak ini.
Ini gerobaknya nih.
Ada apa, kek?
Ini gerobak saya, kek. Bukan.
Bukan, bukan, bukan orangnya.
Yang saya cari itu sudah agak tua dan ada tompel di sebelah kiri.
Itu bapak saya, kek.
Terus bapaknya sekarang di mana?
Bapak saya sekarang sudah meninggal, Bang.
Urus anak liar kayak si Rimba.
Karena dia liar kayak orang hutan.
Iya tuh bang, benar-benar tuh anak.
Ada aja jawabannya.
Kencang lagi, kencang.
Udah Ustaz, udah.
Antum tidak usah teriak-teriak.
Gawat udah Ustadz. Udah Ustadz sudah tahu yo.
Tahu apa tahu? Antum cerita aja belum.
Tahu nih ente man ada-ada aja ente.
Ambo indah sengaja mendengar percakapan Mang Kandar dengan Cedil.
Afe, antum jangan kebanyakan mukadimah, langsung saja bicara.
Antum jangan buat kepala anda makin pening.
Katanya Umi Aida akan menjodohkan Fatin dengan Ustadz Zainal.
Bang Ustadz, ya ampun, Man, ente ini gara-gara ente loh, Man.
Ambo hanya mengabarkan apa yang ambo dangar.
Ini gara-gara ente pokoknya.
Indak bisa gara-gara ambo.
Kau jangan pencet-pencet lagi, nanti makin sakit.
Antum yang salah ini ya.
Hampir copot mulut ambo kau.
Ya, kalau saya sebagai anaknya, saya sudah ikhlaskan dan memaafkan kakek.
Ya, masalah bakwan itu berarti itu adalah rezeki kakek.
Tapi nggak tahu dengan dua saudara saya yang itu.
Kalau boleh saya minta alamat kedua saudaranya.
Boleh kek, boleh, boleh, boleh.
Maaf nih, mau nanya, musola atau masjid ada nggak deket-deket sini, Bang?
Ntar nih lurus.
Lurus, belok kanan.
Pas di gang awal itu ada musola.
Tadi abang ngasih duit ke ibu-ibu itu.
Ibu yang mana?
Itu ibu yang tua tadi, yang bawa-bawa buntelan.
Iya, emang kenapa?
Ntar kalau ketemu jangan ngasih lagi. Dia mah udah sering kayak gitu.
Biasa, modus ngemis gaya baru.
Alamat musolanya nih pas, Aki. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Arahnya ke sono nih. Oke Tom, tunggu gue. Rapatkan dan luruskan.
Kamu kentut ya? Kamu kali yang ngentut, bukan aku yang ngentut. Kamu kali. Loh, kok aku? Jelas-jelas.
Kedengaran kamu yang kentut. Kamu kali yang kentut. Soalnya kentutnya denger kok. Waduh, parah juga lu. Apa yang belakang kali ya?
Sudah, sudah. Sekarang semuanya ambil wudhu kembali.
Terus gimana nih, Poy?
Ntar dulu ya, gua ngasok dulu. Badan gua pada pegel-pegel.
Udah gue ikhlasin.
Kenapa nggak dari tadi aja lu ikhlasin?
Pakai acara ngejar-ngejar orang segala. Capek, Poy.
Justru karena gua ngejar-ngejar orang tadi, gua dapat pelajaran buat hidup gua.
Dalam banget artinya. Sama, Boy. Tadi juga.
Gua dapet pelajaran berharga.
Beling. Mana lagi nyarinya, Tom, ya?